Kemajuan sebuah teknologi yang tidak dilakukan sebuah penelitian.
Jadi sebenarnya sebuah teknologi itu sebelum diterapkan harus diteliti terlebih dahulu.
Apakah untuk masa depan alam ini merugikan apa tidak.
Nah, ternyata rupanya ini hanya mengadopsi saja, tidak melihat apa yang akan terjadi.
Pulau Bali dikenal memiliki pemandangan alam yang indah.
Hamparan pasir putih kontras dengan hijaunya pesawahan.
Namun tidak banyak yang menyangka, di balik keindahan itu tersimpan masalah laten yang menjadi bom waktu bagi makhluk hidup di dalamnya.
Pertanian dan perkebunan di Bali banyak menggunakan bahan kimia berbahaya.
Mulai dari pupuk hingga pesticida.
Bila pemakaiannya tidak terkontrol, pencemarannya akan merusak tatanan kehidupan Bali yang amat lekat dengan alam.
Memperbaiki lingkungan di Bali inilah yang ingin dicapai Dr. Niluh Kartini.
Dosen ilmu tanah Universitas Udayana ini dengan gigih berusaha mengembalikan kekayaan unsur hara tanah di Bali yang sudah semakin rusak.
Solusinya dengan penanaman organik dan kembali ke cacing.
Niatannya inilah yang membuat Niluh Kartini dijuluki sang ibu cacing.
Keinginannya memuliakan cacing dimulai ketika ia berumur 6 tahun.
Kala itu, pemerintah mulai mengeluarkan program pemakaian pupuk kimia dan semprotan pestisida dengan janji menambah jumlah produksi pertanian.
Seiring berjalannya program ini, Kartini melihat cacing dan bebek peliharaannya mati di sawah.
Ia pun sempat pingsan usai meminum air di pematang.
Nah, akhirnya dengan disampaikan seperti itu kita lari ke pura ya.
Ada kan pura di rumah, jadi Tuhan kasih saya gelar insinyur supaya bisa menghidupkan cacing.
Sejak kuliah S1 hingga mendapatkan gelar doktor, Kartini tidak berhenti meneliti cacing tanah.
Dari ribuan jenis cacing yang ada di dunia, Kartini meneliti sekitar 200 cacing yang bisa ditemukan di tanah Bali.
Penelitiannya akhirnya terfokus pada satu jenis cacing Lumbricus rubellus, jenis cacing tanah yang hidup di permukaan dan kaya dengan enzim lumbrokinase.
Karena sulitnya.
Menemukan cacing jenis ini di Bali, karena parahnya kandungan kimia berbahaya di tanah, Kartini terpaksa meminta kiriman cacing dari Australia.
Inilah cikal bakal proyek Cacing Kartini ke seluruh Indonesia.
Waktu kita mau mendatangkan cacing itu sekitar tahun 92 kalau nggak salah itu ya. Jadi kita juga ada, kemudian ada teman ya, kita juga melihat apakah sama jenisnya, itu ternyata sama.
Jadi karena ini kebutuhan penelitian, jadi.
Bisa kita dapatkan, bisa dikirim ke kita. Jadi.
Dan setelah itu enggak, cuman sekali aja.
Nah, yang hampir yang berkembang di seluruh Nusantara ini kayak semua cacing-cacing itu ya.
Agar penelitiannya memberi bukti, pada tahun 1998, Kartini bersama sejumlah kelompok tani Desa Yehmampe, Gunung Batur, Kintamani, mendirikan Bali Organic Farm.
Ini sebuah dusun percontohan pupuk organik dengan ampas cacing.
Pada sebuah pertanian organik, memiliki sapi menjadi sebuah keharusan.
Selain bisa jadi pupuk kandang, kotoran sapi juga menjadi makanan dan media membuat pabrik pupuk cacing atau kascing.
Oke, jadi gundukan ini bukan tanah jadi.
Oh, jadi kotoran sapi.
Semua di sini itu yang menjadi media cacing ini berkembang biak. Udah menjadi bekas cacing.
Ya, menjadi bekas cacing, menjadi pupuk organik cacing.
Nah, itu yang selama ini yang dilihat tanaman dari muka bagus itu karena selalu menggunakan ini.
Jadi yang diambil pupuknya itu adalah tanah-tanahnya ini ya Bu ya?
Iya, tanah ini sebagai ini dan ini sudah gas metannya sudah habis.
Sama sekali tidak ada.
Tidak ada bau. Tidak ada bau kotoran sapinya lagi ya.
Jadi inilah yang disebut dengan humus sebenarnya yang.
Yang siap ini unsur-unsur haranya udah langsung bisa diserap oleh tanaman.
Kalau yang kotoran sapi langsung masuk ke lahan, nah itu kan harus dibiarkan dulu.
Jadi belum siap digunakan oleh tanaman.
Jadi unsur haranya itu belum terdegradasi.
Tapi kalau sudah dikomposkan.
Nah, itu belum juga terdegradasi.
Kalau pupuk kimia itu tidak bisa sebagai sumber energi mikroorganisme yang ada di tanah.
Tapi kalau pupuk organik itu sekaligus dia sebagai sumber energi.
Jadi untuk menghidupkan.
Jadi kalau pupuk kimia tersentuh yang hidup mati nanti.
Kalau ini justru mendorong hidup. Nah.
Nah, dari penggunaan pupuk organik ini juga bisa memperbaiki sifat fisik dan biologi.
Kalau pupuk kimia hanya bisa memperbaiki sifat kimia saja.
Nah, ini kalau pupuk organik ketiga-tiganya bisa sifat fisik, kimia, dan biologi.
Nah, itu kelebihannya.
Pupuk organik ini mutlak dibutuhkan oleh tanah.
Nah, selama ini kan misalnya sawah, sudah 40 tahun kimia saja.
Jeraminya diambil, gabahnya diambil.
Itu satu kali panen, kalau dia panennya 5 ton, gabahnya 10 ton.
Berarti 15 ton, 3 kali panen dalam setahun, berarti 45 ton diambil bahan organik tanah itu keluar.
Tanpa diberikan apa-apa.
Terus selama 10 tahun 450 ton kan?
Tahun berapa? 1.000 ton.
Dan itu sekarang dengan itu yang ibaratnya Ibu Pertiwi kan sudah sakit ya.
Nah, itu harus diberikan pupuk organik.
Tidak hanya mampu menghasilkan pupuk bekas cacing.
Sistem pertanian organik yang terintegrasi ini juga mampu menghasilkan energi alternatif terbarukan, biogas.
Tidak hanya untuk memasak, biogas juga menghasilkan listrik.
Nah, ini yang menarik tadi, Bu. Sapi selain jadi pabrik pupuk, jadi pabrik untuk cacing juga, menjadi juga pabrik biogas.
Ini memang menjadi salah satu program di sini ya, Bu ya?
Ya memang kan kita idenya itu kan mandiri pangan, mandiri energi.
Berdaulat sapras kan, saprodi ya untuk pertanian.
Dan juga supaya petani itu yang jauh dari gardu listrik itu bisa mendapatkan listrik ya.
Karena kan mereka butuh untuk charger, untuk TV, untuk ini penerangan.
Sebenarnya dari biogas ini bisa untuk kompor, jadi dia tidak beli.
LPG.
Tidak.
Tidak me ini.
Tidak memotong kayu.
Karena di sini kan lahan kering.
Sudah itu sebenarnya dari kompor ini bisa dibuat lampu strongking ya.
Tidak dengan genset juga bisa.
Oh, langsung di.
Ya langsung ya.
Ini ya mungkin ini belum ya, belum, nanti akan kita lakukan.
Nah, ini di genset ini dari biogas itu bisa menjadi listrik.
Jadi bukan solar, bukan bensin ini.
Nah, ini betul-betul clean.
Jadi gas CO-nya itu tidak ada, jadi nol.
Mereka bisa tidak punya hutang lagi, mereka bisa sekolahkan anak-anak sampai sekolah tinggi dan lain-lain sebagainya.
Seperti itu kami buat keputusan untuk tidak mengambil lahan sendiri, tapi tetap kerjasama dengan.
namun di yunc drown ada waking

Desa Yahmampeh Kintamani menjadi proyek pertama untuk melakukan sosialisasi manfaat pupuk cacing bagi pertanian organik.
Wilayah Gunung Batur dikenal memiliki curah hujan rendah dan tanah kering.
Dengan sistem tanam organik, Kartini membuktikan adanya perubahan drastis pada tanaman.
Wilayah-wilayah yang cukup kering dengan intensitas hujan yang cukup rendah itu memang pertanian organik dengan cacing ini paling tepat ya Bu ya?
Paling tepat, paling tepat. Jadi sistem pertanian organik ini dan sebenarnya yang dengan tanaman, sistem tanaman tumpang sari seperti ini, ada yang tanaman penyimpan air, ada tanaman yang menghabiskan air.
Nah, kalau itu dilakukan ada akan imbang. Tapi kalau misalnya semua tanaman yang pemakai air, jadi tidak ada yang mengeluarkan air pada saat musim-musim panas.
Nah, kalau di sini kayak cemara ini dia akan mengeluarkan air juga. Tapi karena terlalu lama musim keringnya.
Jadi dia sendiri menjadi kurang bagus. Tapi di daerah yang organik karena bahan organik itu sebagai pemegang air, nah, ya, menyimpan air dan pemegang air. menyimpan air
Nah, pada saat musim kering jadi tanaman akan diberikan. Nah, inilah hasilnya.
Kelihatan bedanya ya Bu ya, cemara mana yang pakai organik, tanah organik, sudah ada bekas cacing di sana dengan sebelah sana yang tidak pakai apa-apa ya Bu ya, dengan konvensional.
Ranggas ini cukup rimbun ya Bu.
Untuk mengembangkan Bali Organic Farm, Kartini dibantu sejumlah petani yang tergabung dalam kelompok tani Yeh Mampeh.
Sejak 1998, Kartini mencoba menularkan idealisme bersama beberapa kelompok tani.
Meski di awal banyak pertentangan, lambat laun para petani di Gunung Batur mulai tertarik.
Karena di mana perkembangan pupuk anorganik itu lagi booming, saya mempergunakan organik.
Dari pupuk kascing yang organik, pestisida juga, POC-nya juga gitu kan.
Jadi dianggap gila, wah nggak bakalan berhasil.
Tetapi lambat laun ternyata keberhasilan itu ada.
Dan bahkan mungkin lebih.
Sekarang ya 4 tahun terakhir kita sudah ke mana-mana.
Jadi untuk Bali mungkin hampir semua kabupaten.
Kalau yang luar Bali, Sulawesi, Papua, Kalimantan, Sumatera sudah ke sini.
Jadi kita berbagi apa yang kita alami, apa yang kita ketahui tentang organik itu.
Kartini terus mencoba menunjukkan bukti, bukan janji.
Kini ribuan petani mulai menerapkan sistem pertanian organik.
Salah satunya petani di Desa Buahan, Kabupaten Buleleng.
Berada di antara pegunungan dan danau, Desa Buahan kaya akan hasil tani.
Namun sejak dulu, pertanian di wilayah ini terus menggunakan bahan kimia berbahaya.
Tinggal menghitung waktu saja.
Tanah dan air danau.
Tidak bisa digunakan akibat terkontaminasi bahan kimia berbahaya.
Danau Batur ini sudah mulai mau masuk ke, udah masuk kelas 3.
Mau masuk ke kelas 4 dari sisi pencemarannya.
Dari sisi sedimentasi, pencemaran.
Karena salah satu yang menyebabkan pencemaran itu adalah sistem pertaniannya.
Di sini sistem pertanian yang syarat dengan penggunaan pupuk kimia dan pestisida kimia.
Nah, ini yang menyebabkan kita ingin petani di sini.
Beralih dari pertanian yang konvensional yang menggunakan pupuk kimia, pestisida kimia.
Menjadi sistem pertanian yang organik.
Menciptakan desa yang kembali ke alam tidak semudah mengembalikan telapak tangan.
Dibutuhkan penyuluhan dan pendampingan secara terus-menerus untuk mengubah pola pikir masyarakat.
Bagi Kartini, mengunjungi desa binaan untuk mensosialisasikan.
Pupuk bekas cacing dan pertanian organik menjadi sebuah rutinitas.
Tak jarang ia terjun langsung mencontohkan bagaimana mengelola pertanian organik.
Dia juga menggandeng praktisi dari universitas agar pola tanam petani bisa lebih termonitor.
Dan mendapat hasil yang lebih baik.
Dengan membaca arah pertanian di Desa Buahan ini.
Yang di mana dahulunya sebagian besar petani di Desa Buahan.
Menggunakan pestisida penuh.
Tapi setelah kedatangan beliau bersama instansi terkait ke Desa Buahan ke sini.
Waktu demplot tahun lalu itu kita tanam tomat.
Buahnya itu lebih besar, warna lebih cerah, ketahanannya kalau yang pestisida paling 3 hari sudah busuk.
Tapi yang organik 2 minggu masih segar ya.
Meski hasil pertanian organik memiliki banyak kelebihan dibandingkan pertanian anorganik.
Penjualannya masih amat terbatas.
Edukasi hasil pertanian organik bagi industri di hilir kini menjadi perhatian Kartini.
Nah, di sini juga kita membelajarkan kepada distributor dan konsumen harus cerdas.
Jadi apakah yang mereka beli organik atau

nah ini walaupun mereka punya perusahaan
Walaupun mereka punya sertifikat.
Jadi itu juga harus ada sidak.
Jadi mereka sebenarnya kalau kita makan seharusnya kita tahu sumbernya dari mana.
Jadi tidak makan aja, cuma beli gitu.
Tapi harus tahu apa di situ terjadi terpapar pestisida atau ada pencemaran lingkungan dan lain-lain.
Mereka sebenarnya harus cerdas.
Nah, inilah yang dibangun.
Bali Buddha menjadi salah satu pelanggan hasil pertanian organik desa binaan Kartini.
Kedai milik Brenda Richmond ini memang menyajikan makanan sehat.
Dengan konsep makanan sehat, Brenda tidak kesulitan mencari pelanggan.
kalau yang organik itu yang spesial kayak bali budha store
Kalau yang organik itu yang spesial kayak Bali Buddha Store.
Kayak yang daun banyak di sini yang ini yang organik. Gitu.
Perkenalan Brenda dengan Kartini terjadi di sebuah workshop pertanian organik di tahun 19.
Sejak itu, tujuan awal mendirikan resto sehat bak gayung bersambut.
Bisnisnya pun semakin berkembang.
Mulai dari kedai kecil yang memesan sayur 50.000 per hari.
Kini menjadi ratusan juta per bulan.
Brenda pun sempat berniat membuka ladang tanaman organik sendiri.
Sempat kami pertimbangkan seperti itu.
Namun saya cerita kepada Ibu Kartini dan Ibu Kartini ya bilang.
Kasian dong petaninya, coba bayangkan Bu Brenda berapa mulut yang bisa sekarang kasih makan.
Gara-gara mau kerjasama dengan petani.
Maka dari itu saya juga merasa nggak tega.
Dan mungkin waktu itu sedikit lupa lah kalau cita-cita dulu memang kepingin manfaat untuk banyak.
Jadi kembali lagi kepada awalnya ya kami mementingkan petaninya.
Karena mereka juga bisa.
Cerita kepada kami sendiri.
Dan juga cerita kepada yang lain.
Bahwa mereka sangat merasa terdukung selama ini.
Karena tidak, mereka bisa tidak punya hutang lagi.
Mereka bisa sekolahkan anak-anak.
Sampai sekolah tinggi dan lain-lain sebagainya.
Seperti itu kami buat keputusan untuk tidak mengambil lahan sendiri.
Tapi tetap kerjasama dengan BOA.
Kemudahan bagi siapa saja yang ingin mendapatkan hasil kebun organik.
Diwujudkan dengan mendirikan Bali Organic Association.
Atau dikenal dengan boa.
Selain menjadi badan yang mendampingi desa-desa binaan,
Yayasan yang didirikan tahun 1990 ini.
Juga menjadi jembatan distribusi hasil organik dari petani ke tangan konsumen.
Hasil kebun dijemput pada malam hari.
Kemudian disesuaikan dengan pesanan dan diantar pada waktu subuh.
Hal ini dilakukan untuk menjaga kesegaran sayur dan buah buahan.
Jadi ternyata alam itu ya memberikan segalanya.
Jadi kan gini istilahnya, tidak ada sesuatu itu yang diraih dengan mudah gitu.
Jadi harus kalau kita punya idealisme, perjuanganlah sampai di situ kan.
Istilahnya kalau mau masuk ke rumah orang, ketuklah pintunya.
Kalau tidak berhasil satu kali, ketuk sekian kali.
Niluh Kartini tidak pernah menyangka.
Masyarakat mengenalnya sebagai Ibu Cacik.
Dia membantu ribuan petani untuk kembali menjaga alam dengan sistem tanam organik.
Keberhasilan Kartini ternyata penuh lika-liku.
Banyak dicemooh dan dipandang sebelah mata.
Di saat banyak mahasiswa doktoral meneliti teknologi canggih,
Kartini justru kembali meneliti cacing.
Pada saat itu kan banyak dikembangkan juga penelitian lainnya ya.
Selain cacing juga banyak penelitian lainnya.
Tapi memang Bu Kartini memang lebih konsen ke gini.
Ke cacing dia banyak mengembangkan cacing sampai dia memelihara cacing.
Kemudian membuat obat-obat dari cacing.
Gitu ya. Memang karena concern.
Sehingga beliau itu dulu disebut, dijuluki Ratu Cacing.
Karena memang penelitian-penelitiannya lebih banyak ke cacing itu ya.
Usai lulus S3 dari Universitas Padjadjaran Bandung tahun 19.
Kartini memutuskan mengembangkan penelitian organik.
Ide ini pun sempat ditentang keluarga.
Dia mencoba mengajak saya ke bisnis organik begitu.
Kimia itu, pupuk kimia itu masih apa namanya, sedang gencar-gencarnya.
Saya tidak yakin dengan pupuk organik itu mampu nanti meningkatkan hasil produksi pertanian.
Nah, di sana kita terjadi perselisihan.
Namun wanita 56 tahun ini tidak menyerah.
Demi meyakinkan keluarga.
Ia rela tinggal beberapa bulan di rumah potong hewan.
Untuk membuat pupuk cacing dan meminjam modal 100 juta rupiah.
Kita ajak keluarga diam di rumah potong hewan.
Jadi di gubuk yang ini ya.
Jadi kita bodoh sekali waktu itu karena beli mesin macam-macam.
Dari dana yang kita pinjam takut hilang.
Padahal mesinnya besar sekali. Jadi.
Jadi kita berusaha bagaimana untuk mengelola.
Rumen, jadi di rumah potong hewan itu menjadi pupuk. Desa untuk mengembalikan itu.
Ya kita harus ini, harus kembalikan.
Jadi kita kembalikan uangnya, dikasih uang sama orang tua.
Jadi ya pakailah tempat ini untuk apa maumu.
Jadi apa masalah sosial, masalah pertanian organik.
Naik apa kayak silakan.
Lambat, namun penuh kepastian.
Kerja keras dan dedikasinya kepada lingkungan.
Membuat Kartini mendapat sejumlah penghargaan dari dalam dan luar negeri.
Mulai dari Bali Mandara Paramanugraha dari Gubernur Bali.
Hingga tokoh berpengaruh dari Kementerian Lingkungan Hidup.
Dan yang terpenting, pengakuan dan rasa bangga dari keluarga.
Jadi ternyata alam itu ya memberikan segalanya.
Jadi kan gini istilahnya, tidak ada sesuatu itu yang diraih dengan mudah gitu.
Jadi harus kalau kita punya idealisme, perjuanganlah sampai di situ kan.
Istilahnya kalau mau masuk ke rumah orang, ketuklah pintunya.
Kalau tidak berhasil satu kali, ketuk sekian kali.
Dengan pengetahuannya, Kartini kerap menjadi dosen pembimbing.
Untuk mahasiswa S2 dan S3 di Universitas Udayana Bali.
Yang ingin mendalami jurusan pertanian organik dan pengobatan menggunakan cacing.
Kaum akademisi dan intelektual pun kini semakin jeli melihat potensi cacing bagi kehidupan.
Kartini yakin apabila alam dipelihara dengan baik, maka makhluk hidup akan bahagia.
Sebahagia dirinya yang berusaha memperbaiki lingkungan dan mengembalikan cacing ke bumi pertiwi.